Meski dikenal penyuka musik metal, ternyata Presiden Joko Widodo menyimpan bakat musik lain, yaitu hip hop.
Ya, dibuktikan akhir pekan lalu Jokowi unjuk kemampuannya nge-rap pada momen dialognya dengan para konten kreator YouTube. Kita lihat aksinya.
Ini zaman digital, era teknologi.
Selamat, selamat berkarya.
Salam dari Jokowi.
Begini jadinya kalau Presiden Joko Widodo ditodong untuk nge-rap. Tidak.
Meski dikenal penyuka musik metal, tampaknya Jokowi tetap berusaha luwes nge-rap diiringi ketukan beatbox yang diciptakan Saih Halilintar yang berada di dekatnya.
Kepiawaian rap Jokowi ternyata tidak sepenuhnya spontan.
Sebelumnya, musikus J-Flow mencontohkan.
Rap dengan syair dan beat yang sama.
Kurang lebih begini, Pak. Nah.
Ini zaman digital, era teknologi.
Selamat berkarya, salam dari Jogja.
Aksi nge-rap ini dilakukan Jokowi di sela-sela pertemuannya dengan para konten creator YouTube di Istana Bogor akhir pekan lalu.
Momen langka ini didokumentasikan di vlog para YouTuber yang terlibat.
Salah satunya istri pemain sepak bola nasional Irfan Bachdim, Jennifer Bachdim.
Mr. President, why did Berkarya.
Salam dari Jokowi.